Pergi ke Cikini makan sate.
Jangan lupa beli roti buaya.
Ini dia wajah baru kota kita.
Selamat ulang tahun Jakarta.